Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika menetapkan ibu kota berstatus siaga banjir per 1 November.
Warga ibu kota diminta waspada menghadapi cuaca ekstrim saat fenomena La Nina yang diprediksi akan berakhir Februari 2022 mendatang.
Bersama saya siang hari ini melalui sambungan Zoom, peneliti Pusat Studi Perkotaan Nirwono Yoga.
Kita akan membahas terkait hal ini.
Selamat siang Mas Roland, apa kabar? Sehat selalu.
Sehat selalu, Pak. Ini sudah mulai masuk musim hujan, Pak ya.
Dan yang jadi perhatian kita adalah curah hujan diprediksi meningkat beberapa bulan ke depan.
Bagaimana kesiapan sungai-sungai besar di Jakarta, Pak?
Secara teknis sebenarnya tidak banyak perubahan ya dalam 4 tahun terakhir ini.
Maka bisa dipastikan untuk akhir tahun ini dan awal tahun depan ini 2022.
Seluruh permukiman yang ada di 13 sungai DKI Jakarta akan terdampak banjir.
Dan ini sudah kita lihat dalam beberapa.
Minggu terakhir ini, seperti hari ini juga ya, jadi sebagian besar yang terdampak banjir adalah pemukiman yang dekat bantaran kali.
Tidak lebih dari sekitar 500 meter radiusnya.
Jadi ini sebenarnya sebagai peringatan dini.
Karena ini menuju ke puncak nanti di Januari Februari, curah hujan akan lebih tinggi.
Berarti pemukiman yang ada di bantaran kali pasti akan terdampak banjir.
Nah, ini yang perlu dipertimbangkan itu yang pertama ya.
Dan ini juga jangan menjadi acuan kalau kemarin Pemprov DKI mengatakan dalam waktu 6 jam.
Ya, umpamanya banjir akan surut.
Karena ini akan harus dihitung dulu.
Pada puncak musim hujan tentu hujan kan akan terjadi berhari-hari ya.
Artinya hujan tidak akan segera berhenti.
Kemudian juga banjir kiriman terutama kalau di bantaran kali ini juga tidak akan segera surut.
Sebelum daerah puncak atau daerah tempat hulunya juga akan berhenti banjir.
Jadi ini menjadi kewaspadaan seluruh permukiman yang ada di bantaran kali DKI Jakarta.
Terutama tentu di empat sungai, Mas.
Ciliwung, Pesanggeran, Angke, dan Sunter.
Yang juga perlu diantisipasi dengan peningkatan adanya lanina nanti.
Terutama banjir lokal, Mas.
Yaitu daerah-daerah yang ada berupa cekungan.
Kemudian juga dengan sistem drainase buruk seperti perumahan Green Garden misalnya.
Nah, ini Kelapa Gading ya, kemudian Kemang.
Ini juga daerah-daerah yang akan terdampak banjir, terutama lebih kepada faktor banjir lokal. Ya.
Nah, berarti kita tidak hanya berbicara soal sungai, Pak ya.
Karena drainase juga penting.
Secara teknis ini hanya berfungsi.
Pembenahan seperti apa yang dibutuhkan, Pak?
Sampai dengan sekarang sayangnya saluran air belum dibenahi, Mas.
Ini sebenarnya kita merunut ke banjir 2020 ya.
2020 itu banjirnya adalah banjir lokal.
Artinya praktis seluruh saluran drainase kita tidak berfungsi dengan baik.
Meskipun juga yang saya katakan.
Selain itu juga menjadi catatan kami.
Revitalisasi trotoar yang sudah dilakukan oleh
Pemprov DKI ternyata tidak diikuti juga dengan rehabilitasi saluran air.
Banjir di daerah kawasan Senayan misalnya.
Di Jalan Asia Afrika tahun lalu misalnya.
Ini juga menunjukkan meskipun trotoarnya bagus,
Ternyata saluran airnya juga tidak berfungsi dengan baik.
Ini PR utamanya.
Kemudian kedua yang tidak kalah penting tadi.
Saluran drainase di Jakarta itu hanya mampu jika curah hujan kita itu sekitar 100 sampai 120 mm per hari.
Sementara curah hujan menunjukkan tahun lalu itu mencapai angka 300.
Sementara awal tahun ini itu 220.
Artinya dengan adanya lanina bisa dipastikan curah hujan akan lebih tinggi.
Artinya juga seluruh saluran air kita tidak akan mampu menampung kapasitasnya.
Ini berarti bisa dipastikan banjir lokal akan terjadi di daerah-daerah yang sudah menjadi langganan banjir.
Bukan di tepi sungai ya, tapi daerah-daerah yang berupa cekungan.
Kemudian daerah-daerah dengan saluran drainase yang buruk yang tadi sudah saya sebutkan.
Bisa dipastikan akan terdampak banjir.
Jadi ada dua, satu banjir kiriman yang ada di pemukiman bantaran kali.
Kedua adalah banjir lokal yang berada tidak dekat dengan sungai.
Tetapi saluran drainasenya buruk dan berupa daerah-daerah cekungan.
Ini PR utamanya.
Jadi pekerjaan rumah yang memang harus diselesaikan begitu Pak, harus dilakukan begitu ya.
Nah, kemudian bagaimana Pak dengan antisipasi banjirop di kawasan pesisir?
Betul, jadi PR yang ketiga tentu banjirop ini Mas ya.
Karena ini terjadi tidak hanya di musim hujan, tetapi hampir setiap bulan pasti terjadi banjir rob.
Ini perlu pembenahan besar-besaran, terutama pemukiman yang ada di kawasan pesisir ya.
Kalau tidak bisa dipastikan beberapa kampung yang berada di pesisir itu sudah dalam ancaman tenggelam ya.
Di luar konteks banjir pun, saat ini pun pemukiman-pemukiman tersebut perlu segera direstorasi.
Bahkan kalau perlu direlokasi.
Tanpa itu bisa dipastikan banjirop akan selalu mengenangi pemukiman di bantaran kali.
Ini yang menurut saya juga menjadi PR.
Jadi secara keseluruhan Mas Roland, ada tiga yang perlu patut diperhatikan.
Yaitu banjir kiriman, terutama di pemukiman bantaran kali.
Kemudian banjir lokal, yaitu daerah yang kawasan sistem drainasenya buruk.
Dan ketiga tentu adalah banjir rob yang terjadi di kawasan pesisir.
Jadi ada tiga PR besar yang juga perlu diwaspadai.
Dan yang perlu kita antisipasi jangan sampai ketiga banjir tadi itu terjadi pada waktu yang hampir bersamaan.
Kalau itu yang terjadi, maka kita akan punya sejarah seperti tahun 2007.
Di mana Jakarta lumpuh akibat banjir yang cukup luas.
Ya, Pak Nirwono, sejumlah langkah untuk mengantisipasi banjir di ibu kota.
Ini diutarakan oleh Gubernur Anies.
Di antaranya menyusun pembagian tugas hingga simulasi dengan target banjir cepat surut.
Kita akan dengarkan bersama, Pak, pernyataan Pak Gubernur Anies berikut ini.
Menyusun skenario pembagian tugas.
Itu sudah disiapkan.
Siapa mengerjakan apa.
Sehingga ketika ada kejadian, kita bisa mendistribusikan pekerjaan dengan baik.
Yang kedua adalah memastikan bahwa ada simulasi.
Ketika sebuah kawasan tergenang, biasanya bisa sampai 3-4 hari.
Di hari-hari itu semua damkar dikerahkan, kemudian pompa mobile dikerahkan.
Bahkan tangki penyiraman air dikerahkan.
Dan itu jadi surutnya bukan semata-mata karena gravitasi.
Tapi surutnya karena ditarik oleh pompa.
Nah, itu semua memerlukan manajemen, itu semua memerlukan skenario.
Komentar Anda Pak terkait target 6 jam surut ini, apakah realistis?
Ya, yang perlu dicatat bahwa itu adalah harus ada penjelasannya ya.
Jam itu dihitung dari mana?
Tentu harus jadi patokan pada saat hujan sudah berhenti ya.
Jadi seumpamanya ada 2-3 hari hujan berturut-turut, berarti kan pada hari ketiga baru bisa dihitung 6 jamnya.
Kemudian yang kedua, yang tidak kalah penting kalau kita bicara banjir kiriman tadi.
Banjir kiriman ini umpamanya di Kali Ciliwung misalnya ya, di mana air dari Bogor itu baru datang 6 jam kemudian.
Berarti 6 jam yang dimaksud adalah 6 jam kemudian sehingga totalnya 12 jam ya.
Kalau kita bicara soal tadi hitungannya 6 jam ya.
Nah, kemudian yang tidak kalah penting, ini dihitungnya di mana 6 jam.
Jam pemukiman di bantaran kali atau 6 jam banjir lokal misalnya.
Atau bahkan mungkin 6 jam dari banjir rob.
Sementara dalam pelaksanaan di lapangan tidak semudah itu.
Ya. Yang tadi saya katakan, kalau bicara 6 jam di banjir kiriman, itu kan sangat tergantung dengan daerah puncaknya.
Kalau puncak masih hujan tentu tidak bisa dihitung dari 6 jamnya.
Bahkan satu hari pun juga belum tentu surut itu banjir.
Kemudian banjir lokal.
Banjir lokal juga sangat tergantung.

Kalau drainase kita tidak fungsi dengan baik, bisa dipastikan lebih dari 6 jam juga akan tetap tergenang.
Atau juga banjir lokal yang terjadi.
Sementara kalau banjirop tadi 6 jam tergantung.
Kalau masih dalam konteks bulan purnama, tentu air pasang laut masih terjadi.
Artinya pemukiman di pesisir masih tetap banjir rob.
Jadi hitung hitungannya adalah 6 jamnya harus jelaskan dulu.
Dari titik mana kita menghitung 6 jamnya?
Itu PR pertama.
PR yang kedua.
Tentu kita sudah apresiasi beberapa langkah yang dilakukan.
Seperti gerbek lumpur ya Mas.
Terus kemudian ada drainase vertikal.
Dan juga sudah ada pemasangan alat pencatat curah hujan.
Tetapi itu semua tidak menyelesaikan masalah banjir secara substansial, Mas.
Ini PR-nya sebenarnya.
Apa yang substansial?
Yang tadi saya katakan.
Pertama, pembenahan sungai harus dilakukan.
Sungai utamanya.
Yang sudah terhenti sejak tahun 2017 sebenarnya.
Kemudian kedua, harus melakukan revitalisasi situ dan embung waduk.
Di 109 yang ada di wilayah DKI Jakarta.
Yang ketiga, rehabilitasi saluran air wajib itu dilakukan.
Secara menyeluruh ya.
Kemudian yang keempat, penambahan ruang terbuka hijau.
Itu faktor yang juga sangat menentukan daerah resapan air sebagai penampung air.
Dan yang kelima tentu adalah restorasi besar-besaran kawasan pesisir.
Nah, 5 langkah ini yang harusnya dilakukan secara bertahap, Mas Roland.
Kalau kita ingin membebaskan Jakarta dari banjir.
Nah, dari pandangan Anda sendiri, Pak Nirwono,
Apakah tepat kalau kita melihat
Curah hujan yang tinggi ini sebagai sumber masalah penyebab banjir Jakarta?
Ya, sebenarnya kalau kita lihat kecenderungannya ya.
Dengan adanya peningkatan curah hujan dalam 2-3 tahun terakhir.
Ini sebenarnya lima langkah besar tadi yang harusnya dilakukan.
Ya, tadi saya catat tadi itu kan.
Perlunya pembenahan sungai, rehabilitasi situ dan Embung Wadu.
Perbaikan saluran air, dan juga penanaman ruang terbuka hijau.
Ini salah satu upaya untuk mengantisipasi peningkatan curah hujan akibat perubahan iklim.
Nah, ini yang menurut saya justru belum dilakukan oleh Pemprov DKI.
Karena yang dilakukan sekarang dalam konteks masih mikro ya, lokal ya.
Seperti misalnya pembangunan drainase vertikal atau sumur resapan air.
Ini juga lebih kepada mengurangi genangan di daerah lingkungan. Ya.
Bukan dalam konteks banjir kota secara keseluruhan.
Alat pencatat curah hujan misalnya di 267 kelurahan.
Itu kan hanya untuk mencatat jumlah curah hujannya. Ya.
Tetapi tidak membahas bagaimana kelurahan.
Tadi bebas banjir misalnya, ya.
Kemudian tadi sudah disampaikan oleh Pak Gubernur tentang pembagian tugasnya.
Pembagian tugas ini kan pada saat banjirnya.
Bukan menyentuh substansi penyelesaian akar banjirnya tadi, Mas Roland.
Itulah yang kemudian yang perlu kita waspadai nanti di puncak-puncak musim hujan di.
Terutama di Januari Februari, Mas.
Nah, selain resapan air, kalau dari kacamata seorang pemerhati kota,
Menurut Anda pilihan lain untuk mengatasi banjir di Jakarta itu seperti apa, Pak?
Selain resapan air tadi, dari kacamata Anda, Anda melihat adakah solusi lain untuk mengatasi banjir di Jakarta?
Ya, sebenarnya sudah ada beberapa langkah yang disiapkan lah sebenarnya ya.
Untuk mengurangi aliran air ke sungai di Jakarta.
Misal, percepatan pembangunan bendungan Ciawi dan Sukamahi ya, yang ada di Kabupaten Bogor.
Ini kan lumayan juga kalau ini dipercepat.
Kemudian Pemprov DKI juga sudah ada rencana.

Ya, tapi 20 waduk baru.
Sekarang baru pada tahap empat waduk dalam proses pembebasan.
Ini juga perlu percepatan sebagai daerah-daerah penampung air.
Secara teknis sebenarnya curah hujan yang tinggi, kemudian potensi banyak sekali air yang datang ke Jakarta.
Kalau ini dilakukan dengan sistematis, yang tadi sungainya dibenahi, situ danau bodohnya kita optimalkan ya.
Daya resapan airnya juga kita perbanyak.
Saluran airnya juga kita perbaiki secara menyeluruh.
maka harusnya banjir dapat dikonsumsi
Harusnya banjir dapat berkurang secara signifikan.
Jadi kita punya target misalnya 10 tahun bisa berkurang berapa.
tiga puluh atau lima puluh persen misalnya
Nah, target ini yang harus dilakukan dengan langkah langkah besar.
Bukan langkah-langkah yang dalam tanda petik tadi tidak substansial tadi, Mas.
Himbauan apa yang bisa disampaikan ke Pemprov untuk dikerjakan nih misalnya dalam sebulan ke depan?
Karena kita akan menghadapi atau sudah masuk di cuaca-cuaca yang ekstrim ya.
Betul sekali.
Ya. Tidak.
tidak banyak pilihan sebenarnya mas solan ya
Kalau kita berkaca dengan kondisi 3-4 bulan menuju ke puncak musim hujan.
Yang pertama tentu kita siapkan lokasi lokasi evakuasi bencana dahulu ya.
Terutama daerah-daerah dekat pemukiman bantaran kali yang pasti akan menjadi langganan banjir.
Tentu lokasinya tadi harus menerapkan prokes.
Kedua, pengadaan pompa, terutama pompa-pompa mobile ya.
Ini pun juga yang tadi saya katakan untuk kondisi darurat.
Kondisi darurat saja ini hanya membantu.
karena kalau pada saat punca ya
Saat puncak musim hujannya tinggi curah hujannya.
Kemudian saluran airnya juga meluap.
Mau dibuang air pun tidak bisa.
Mau dipompa atau dibuang ke mana kalau daerah sekitarnya juga banjir kan, Mas Roland.
Jadi ini hanya dalam keadaan darurat sekali pengadaan pompa.
Jadi pompa pun juga hanya membantu.
Bukan mengurangi banjir secara keseluruhan.
Nah, ketiga yang tidak kalah penting.
Pemprov DKI segera melakukan PR-PR-nya tadi, Mas.
Sehingga kita setiap tahun itu ada pengurangan secara signifikan.
Ya, mungkin terakhir kita tadi membahas tentang langkah pemerintah ya.
Untuk mengatasi bencana banjir di cuaca yang ekstrim ini.
Kalau dari warganya sendiri, Pak.
Kira-kira apa yang warga bisa lakukan untuk mungkin membantu pemerintah?
Yang pertama tentu yang kondisi sekarang ya, yang paling mendesak.
Segera lihat lingkungan sekitar.
Terutama di area pemukiman bantaran kali ya.
Cek kembali tanggul-tanggulnya, Mas Roland ya.
Jangan sampai ada tanggul-tanggul yang retak untuk itu biar segera diperbaiki.
Karena salah satu dampak dari banjir ini selalu tanggulnya jebol.
Nah, kita punya waktu 2-3 bulan ke depan ini untuk segera mengantisipasi.
Atau memperbaiki tanggul-tanggul yang sudah mulai retak.
Segera laporkan ke kelurahan untuk ditindaklanjuti ke Sudin dan Dinas SDA terdekat.
Itu PR pertama.
Kemudian yang kedua, pastikan masyarakat tahu persis antisipasi ya.
Antisipasi jika banjir tadi terjadi.
Mereka akan evakuasi ke mana, kemudian bagaimana kondisi lingkungan sekitarnya.
Supaya kita juga siap siaga 24 jam di puncak musim hujan.
Ketiga, ini hal yang paling sederhana.
Jangan membuang sampah ke saluran air, apalagi ke sungai.
Ini hal sederhana yang menurut saya sudah waktunya disadari oleh seluruh warga DKI Jakarta.
Baik, berarti memang untuk bisa mengatasi problematika banjir di ibu kota ketika musim hujan tiba.
Adalah tidak hanya pemerintah ya Pak ya.
Tapi warga juga harus ikut turut membantu pemerintah.
Baik, terima kasih Pak Nirwono sudah bergabung bersama kami siang hari ini.
Salam sehat selalu, Pak.
Ya, terima kasih. Salam sehat selalu.